Berbicara mengenai BTS ini tidak ada habisnya ya.
Karena setelah sebelumnya single terbaru BTS Dynamite.
Yang membuat mereka ini menjadi artis Korea pertama.
Yang menempati puncak tangga lagu Billboard Hot 100 ini BTS.
Kini menjadi boy group K-pop terkaya di dunia.
Nah, dari mana saja sih sebenarnya sumber pemasukan boy group?
Yang beranggotakan Suga, J-Hope, Jimin, V, RM, Jin.
Dan juga Jungkook ini? Mari kita lihat.
Nah, berdasarkan data yang dirangkum oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Ini BTS masuk ke dalam deretan 100 selebritis dunia terkaya di dunia.
Dan menempati peringkat ke
Dan ini juga menjadi satu-satunya boy group K-pop dalam daftar tersebut.
Tidak berlebihan ya rasanya.
Sebab BTS ini berhasil meraup pendapatan sebesar 801 miliar rupiah.
Atau setara dengan 57 juta dolar.
Amerika Serikat dalam setahun terakhir.
Nah, ini 801 miliar rupiah ini kita lihat.
Dari mana saja sih sebenarnya pemasukannya?
Nah, pemasukan BTS ini tentunya yang pertama berasal dari konsernya BTS ini ya.
Yang tour juga ada dan juga pendapatan dari set konser.
Pertama BTS saja ini adalah sebesar 44 juta dolar Amerika Serikat.
Dan ini.
Berhasil menjual sebanyak 300 ribu tiket.
Nah, tidak hanya tur dan juga konser.
BTS juga memiliki pendapatan yang tidak sedikit dari film konser.
Nah, film konser ini tentunya tidak asing ya.
Bagi para ARMY mengenai film konser.
Familiar sekali pastinya dengan film konser ini.
Film konser BTS ini yang pertama adalah Burn the Stage.
Ini berhasil meraup 18,5 juta dolar Amerika Serikat.
Atau setara dengan 200.

Ini pendapatan yang diraih juga.
Luar biasa ya.
Yaitu 11,7 juta dolar Amerika Serikat.
Atau setara dengan 164 miliar rupiah.
Nikmat mana yang mana lagi yang kamu dustakan, BTS?
Nah, selain itu BTS ini juga mendapatkan kontrak kerjasama.
Menjadi brand ambassador dengan brand-brand ternama.
Seperti pabrikan otomotif Hyundai dan juga Coca-Cola.
Maka tidak heran ya wajah personil BTS ini ada di mana-mana.
Boy group beranggotakan 7 orang ini juga merambah bisnis aplikasi.
Jangan sedih karena mereka juga meluncurkan aplikasi bernama BTS World.
Ya, mungkin para ARMY sudah memiliki aplikasi ini terlebih dahulu ya.
Di telepon genggam mereka yang diluncurkan pada Juni 2000.
Nah, aplikasi ini merupakan gym atau game yang berbasis simulasi virtual.
Dari 24 jam setelah diluncurkan saja, aplikasi ini menempati urutan teratas aplikasi yang paling banyak diunduh di 15 negara.
Termasuk Korea Selatan dan juga Jepang.
Nah, dengan berbagai pencapaian dan juga sumber pemasukan seperti ini,
Kita tunggu aja nih, apakah BTS akan menjadi semakin crazy rich lagi?
Karena November nanti BTS akan meluncurkan album barunya.
Borahae, kita tunggu bersama.